Perseteruan Nicholas Shane Purnama dengan Ayu Thalia semakin meruncing.
Putra sulung mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama itu
Membantah kabar penganiayaan yang dilakukan terhadap Ayu Thalia alias Tata Anma.
Selasa sore, tim kuasa hukum Niko membeberkan kronologi kejadian.
Saat itu keduanya diketahui saling berbincang di dalam mobil milik Niko.
Ayu Thalia sendiri merupakan sales promotion girl atau SPG di showroom itu.
Keduanya kemudian terlibat cekcok.
Niko lantas meminta Ayu turun dari mobil.
Namun tidak mendorong hingga jatuh seperti yang dituduhkan Ayu.
Pihak Niko mengklaim memiliki bukti terkait hal ini.
Bahwa Niko tidak pernah melakukan penganiayaan.
Atau mendorong Tania Ayu keluar dari mobil.
Yang ada Tania Ayu keluar sendiri.
Menjatuhkan dirinya sendiri.
Kalau misalnya kita dipanggil pihak kepolisian, kita datang.
Dan yang jelas kita akan melakukan langkah-langkah hukum terkait pemberitaan ini.
Kita akan lapor balik rencananya. Oh, iya.
Pihak Niko menegaskan jika Ayu Thalia tidak meminta maaf dalam waktu 1 kali 24 jam,
Tim kuasa hukumnya akan melaporkan Ayu Thalia ke polisi.
Atas dugaan pencemaran nama baik dan fitnah.
Ditemui di tempat bekerjanya di showroom mobil mewah di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara, Selasa petang.
Ayu Thalia yang juga artis sinetron ini belum mau berkomentar banyak.
Kasusnya masih berlangsung sesuai proses hukum.
Di tempat bekerja, saya belum bisa bikin statement apa-apa, semuanya sedang berjalan dalam proses hukum.
semua lagi dalam proses hukum

pernah dikenal penjaringan pada jumat dua puluh tujuh agustus atas dugaan penganiayaan yang terjadi di sebuah showroom mobil di kawasan penjaringan jakarta utara
27 Agustus atas dugaan penganiayaan yang terjadi di sebuah showroom mobil di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.
Ayu menuding Nicholas Shane telah mendorongnya dari dalam mobil hingga terjatuh dan terluka.
Sementara hingga berita ini diturunkan, pihak Polsek Penjaringan yang menangani kasus ini belum bisa dikonfirmasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.